Sok, Oma udah yakin. Oh, Oma ada-ada aja, ah, masa kebelet. Eh, kan who's know, siapa tahu, nggak ada yang tahu. Ya udah.
Tuh Neng, kalau Neng nggak bareng pulang sama Om, Om duluan ya. Pulang ya. Maaf ya Om ya, Neng jadi.
Ngerepotin Om ke sini dulu. Nggak apa-apa, santai ya. Udah kalau gitu. Udah, takut kehujanan ya. Hati Om ya. Dadah. Dadah, waalaikumsalam.
Guys, bentar ya. Motor kita di sini. Motor kamu deh, bukan motor kita. Duh, mana sih Neng? Ah.
Wah, euy. Om mah tidak bisa kasih izin. Udah aja Neng cobain dulu telepon Abah minta izin ya.
Jatuh cinta lagi ya si Abah nih.
Si Sarding udah falling in love. Sekarang si Abah juga beger.
Bagaimana nasib Asdulai? Asosiasi Duda Lebay.
Si Sarding kan sudah boga si Sri, ya. Ari saya mah cuma nemenin saja biar.
Pelengkap aja biar kelihatan kompak, brother.
Ah, itu mah alasan.
Ah, udahlah kamu juga balik wae ke kerjaan eta teh arek dicokot.
Ah, bagus.
Udah jangan banyak alasan, sarwana.
Bah, tisunya, Bah.
Dang, pangmongkarkeun dia euy. Lieur urang.
Di bawah sini dong.
Abah, Neng mau minta izin ya, Neng mau pulang bareng sama teman-teman, boleh ya?
Boleh katanya, Om?
Asa gampang-gampang pisan minta izin sama Abah sekarang.
Yang bener itu teh.
Iya sih, Om. Kok tumben Abah baik ya?
Tumben ya? Kenapa ya?
Kan biasanya Abah teh kalau mau ngizinin Neng teh pasti curiga dulu.
Takut Neng berdua-berduaan sama si Kemot.
Tahu nggak sih si Abah sebenarnya kenapa?
Mana si Abah tadi udah pesen lagi jangan kasih tahu si Neng.
Kalau si Abah lagi sedang falling in love.
Wah, serba salah ieu.
Kok malah bengong sih?
Bukan, Om teh tadi teh mikir.
Ini mah kayaknya si Abah tuh.
Kayaknya lagi kebelet.
Ke kamar mandi. Sok.
Oma udah yakin.
Oma ada-ada aja, ah masa kebelet.
Eh, kan who's know, siapa tahu, nggak ada yang tahu.
Ya udah tuh Neng, kalau Neng nggak bareng pulang sama Om.
Om duluan ya, pulang ya.
Maaf ya, Om ya, Neng jadi ngerepotin Om ke sini dulu. Ih, nggak apa-apa.
Udah, heeh.
Hati Om ya.
Oke, teman-teman, kita baliknya semua konvoy ya.
Satu-satu berurut ke belakang.
Jangan dua-dua gitu jalannya.
Dan kita harus tertib lalu lintas.
Jangan sampai kita menarik perhatian Black Cobra.
Dan satu lagi.
Kita jangan ngelewatin jalan yang sering dilewatin sama Black Cobra.
Teh manis.
Nangis.
Ganti we pakai.
Hileud nangka. Hileud.
Bu Dona pulang? Iya.
Bareng saya aja sekalian saya antar.
Itu kalau Bu Dona nggak kegendutan.
Makasih banyak, Pak Amir.
Duh, ada Bu Devi nih.
Bisa nggak jadi.
Pak Amir kan mau ngajakin aku lunch.
Saya permisi pulang duluan ya.
Sama Bu Dona.
Yuk, Bu Devi, Assalamualaikum.
chandra udah sama stella sekarang
pak amir balikkan lagi sama bu dona
Kal, gue denger tiga anak Black Cobra ketangkep polisi pas balapan liar semalam.
Salah satunya Ivan.
Iya, tapi gue ngeri, Kal. Kalau anak Black Cobra itu curiga ini semua gara-gara kita.
Kalau gitu sekalian aja kita main perlindungan sama polisi.
Sekalian kita lapor kalau anak Black Cobra itu sering cari gara-gara di jalan.